Dan untuk mengetahui informasi terbaru terkait dengan kecelakaan beruntun di Boyolali,
Kami telah terhubung melalui via Skype dengan AKBP Petrus Silalahi, Kapolres Boyolali.
Selamat siang, Pak Petrus.
Ya, Pak Petrus, untuk kondisi saat ini bagaimana Pak di TKP?
Apakah masih ada korban yang diduga terhimpit dan masih dievakuasi?
Ya, pertama sekali kami sampaikan, kami mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga korban atas kejadian laka lantas ini.
Kami sampaikan bahwa pada hari ini, hari Jumat tanggal 14 April 2025.
Telah terjadi laka lantas yang terjadi sekitar jam 3, antara jam 3 sampai jam 4 pagi tadi.
Terjadi di ruas di jalan tol.
Tepatnya di 487A, rest area 487A.
Yang terlibat atas laka lantas ini melibatkan 8 truk.
Bermula pada truk yang bermuatan besi.
Oleng ke kiri kemudian menabrak elap.
Kemudian menabrak truk yang berisi tangki.
Dan menabrak truk-truk yang di depannya.
Nah, untuk
Sementara ini semua korban yang tadi pagi belum bisa dievakuasi dan alhamdulillah sekarang sudah bisa dievakuasi semua.
Dan dibawa ke Rumah Sakit Indrayati dan Rumah Sakit Umum Pandanaran.
Tadi dilaporkan awal bahwa korban yang meninggal dunia ada 6. Nah, kondisi terkini korban yang meninggal dunia ada 8 orang.
Sementara yang luka ringan yang sedang dalam perawatan di rumah sakit berjumlah 6 dan ini masih dalam penyelidikan kita lebih lanjut.
Ya, baik Pak Petrus. Jadi kami perbaharui bahwa saat ini ada 8 orang korban yang tewas akibat kecelakaan di Boyolali tersebut.
Lalu Pak, bagaimana kondisi dari masing-masing korban yang saat ini berada di rumah sakit, Pak?
Ya, terkait dengan kondisi korban yang saat ini berada di rumah sakit, Pak, pada saat
Evakuasi, apa yang mereka alami, Pak?
Luka seperti apa?
Kita belum bisa pastikan seperti apa, dikarenakan mereka masih dalam perawatan.
Sedangkan kita masih di sini untuk melakukan evakuasi terkait dengan truk-truk yang masih ini, kita bersama-sama dengan stakeholder yang lainnya melakukan evakuasi.
Seperti yang bisa dilihat oleh pemirsa di belakang saya.
Itu ada kren yang sedang kita minta bantuan untuk mengangkut truk-truk yang lainnya yang masih di bawah dari jalan tol.
Ada berapa truk, Pak, yang saat ini masih belum berhasil dievakuasi?
Hingga sekarang ini ada sekitar 4 truk yang masih harus kita evakuasi secepatnya.
Iya, lalu sambil menanti evakuasi, Pak, kita tahu bersama bahwa ini merupakan area rest area. Lalu bagaimana dengan
Lalu lintasnya kami lihat memang lancar, tapi apakah ada aturan lain ataupun skenario lalu lintas, Pak, untuk mengantisipasi kemacetan dan lain-lain?
Karena di jalan tol, sementara kita, dan saat ini juga kami sedang melakukan olah TKP.
Bersamaan dengan itu kita lakukan evakuasi dan untuk menghindari hal-hal yang dampak lebih besar.
Untuk sementara kita lakukan pelambatan arus.
Kemudian setelah selesai.
Kita lakukan pelancaran kembali.
Kita tidak ada melakukan rekayasa dalam hal ini.
Karena ini jalan tol.
Ya, baik Pak.
Lalu Pak, pada saat kejadian kita tahu bersama bahwa truk yang kemudian ditabrak oleh mobil yang kemudian hilang kendali merupakan truk yang memang pengemudinya sedang beristirahat di dekat rest area tersebut.
Lalu apakah sudah diketahui, Pak, penyebab mobil tersebut hilang kendali? Apakah betul karena remblong?
Jadi ini masih dalam penyelidikan.
Kita ada tiga penyebab yang kita duga.
Yang pertama adalah dikarenakan kondisi remnya blong.
Yang kedua, dalam kondisi pengemudi dalam keadaan ngantuk.
Karena dalam kondisi jam 3, antara jam 3 sampai jam 4 itu, kondisi-kondisi normalnya manusia sedang istirahat.
Yang ketiga, yang kita duga adalah karena permuatan berlebih.
Yang dapat mengakibatkan fungsi dari remnya tidak bekerja dengan baik.
Ya, baik, untuk sementara terima kasih AKBP Petrus Silalahi, Kapolres Boyolali.
Kami tentu akan menantikan bagaimana rilis terakhir dari penyebab kecelakaan dan terus mendoakan agar proses evakuasi berjalan dengan lancar tanpa halangan satu apa pun, Pak.
Terima kasih Pak Petrus.
Terima kasih.
Sudah bergabung di CNN Indonesia.